Kedudukan lewat gol Aldino Herdianto dan gol Legimin Raharjo di menit-menit akhir. Kemenangan itu membuat PSMS berhak mendapatkan uang hadiah senilai 1,5 miliar rupiah.
Sementara Persinga Ngawi mendapatkan 1 miliar rupiah sebagai juara kedua.
Seusai laga, tim transisi sebagai pelaksana turnamen.
Mengatakan bahwa mereka akan segera melaksanakan kongres luar biasa seusai turnamen.
Sudah selesai seluruh kegiatan dan aktivitas dari Piala Kemerdekaan.
Sekarang saatnya kita kembali kepada target awal.
Melaksanakan kongres luar biasa.
Dan kemudian menyusun agenda-agenda menjelang kongres.
Termasuk kemudian penataan bagi klub-klub yang ada di Indonesia.
Sebelum partai final berlangsung,
Digelar pertandingan eksibisi antara mantan-mantan bintang.
Persebaya 1927 dan Persekap Pasuruan.
Ribu bonek hadir dalam laga tersebut.
Dan merayakan kemenangan 5-1 Persebaya.